Gini, kita udah lama kenal kan?
Nah, aku kayaknya nyaman deh jalan sama kamu.
Nyaman gimana ke maksudnya? Aku nggak ngerti.
Ya, aku cuma mau bilang kalau aku sayang sama kamu.
Kak, maaf ya, selama ini aku udah anggap kamu kayak kakakku sendiri.
Jadi selama ini aku cuma dianggap kakak.
Kamu jangan marah ya. Kita tetap temenan kan?
Jadi selama ini aku cuma dianggap kakak.
Indi ulang tahun hari ini.
Aku harus beliin hadiah nih.
Siapa tahu Indi mau terima cintaku.
Halo, Pak. Barang diantar ke alamat sesuai aplikasi ya?
Buruan ya, Mas, keburu orangnya keluar rumah.
Wah, senangnya hari ini.
And I just not the same, I admit, like Gak, makasih ya kadonya.
Tapi yang bikin aku lebih seneng tuh.
Kakak ojeknya ganteng banget.
Terus besok aku jalan bareng sama dia loh.